Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Selasa sore kemarin.
Kembali mempercantik wajah Kota Pahlawan dengan meresmikan Taman Gantung Tunjungan.
Dengan memanfaatkan lorong jembatan, ratusan aneka jenis bunga dan tanaman.
Diletakkan untuk memanjakan warga Surabaya.
Jembatan Tunjungan Surabaya kini terlihat asri dan hijau setelah dibangun taman gantung.
Yang diresmikan Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Dengan memanfaatkan lorong penghubung antar gedung bekas Tunjungan Center.
Jembatan ini dilengkapi dengan aneka jenis bunga serta bangku taman.
Bunga-bunga yang ada sedikit berbeda dari taman pada umumnya.
Yaitu bunga khusus yang tidak terlalu membutuhkan sinar matahari karena diletakkan di dalam ruangan.
Tidak pelak, momen ini digunakan warga mengabadikannya dengan berfoto dari atas ketinggian.
Atau dari bawah dengan latar belakang jembatan.
Ini kan Taman Gandrungnya pertama kali ya di Surabaya, kayaknya kelihatannya bagus dan bisa lihat suasana Tunjungan yang temanya heritage gitu.
Pembangunan Taman Gantung ini sendiri bertujuan menghidupkan kembali Jalan Tunjungan.
Yang merupakan kawasan cagar budaya yang tidak lagi berfungsi sejak tahun 2011 lalu.
Terus terang yang pertama untuk menghidupkan Jalan Tunjungan.
Kalau mau bikin taman kan tidak mungkin di Jalan Tunjungan ini.
Jadi akhirnya saya buat coba yang rada aneh gitu.
Taman gantung gitu.
Pemandangan bangunan bersejarah ini semakin eksotis saat dinikmati pada malam hari.
Yang berhias warna-warni gemerlap lampu kota.
Risma berencana memperpanjang konstruksi jembatan agar dapat menampung kapasitas pengunjung lebih banyak lagi.
Wahyu Pratama, Surabaya.